Good morning. Kami awali pagi ini dari Kabupaten Magetan, Jawa Timur.
Tahukah Anda, dua desa di kaki Gunung Lawu merupakan lumbung kelinci pedaging.
Selain menjadi daerah pemasok daging kelinci,
Desa ini juga dapat dikunjungi untuk edukasi beternak kelinci.
Halo, saya sedang makan sate kelinci di Kabupaten Lumbung Kelinci.
Berbeda halnya dengan sate kambing, sapi, dan ayam.
Sate kelinci ini dagingnya lebih kenyal.
Apalagi ditambah dengan udara yang sejuk dan pemandangan telaga.
Bisa jadi alternatif Anda yang ingin wisata kuliner sambil berwisata alam.
Sate kelinci menjadi ikon Telaga Sarangan.
Di sekeliling telaga banyak dijumpai penjual sate kelinci.
Daging kelinci berwarna kemerahan.
Dibandingkan hewan ternak yang lain, kandungan lemak dagingnya relatif lebih rendah.
Sate kelinci di Telaga Sarangan disajikan dengan campuran bumbu bawang dan bumbu kacang.
Satu porsinya dijual mulai harga Rp15.000.
Sate kelinci mungkin ada perbedaan dari seratnya, Mbak. Lebih berserat daripada daging ayamnya.
Bumbunya yang jelas berbeda daripada yang di kota-kota yang lain.
Daging kelinci di sekitar Telaga Sarangan dipasok dari Desa Tanjung Sari dan Desa Sumber Dodol.
Kecamatan Panekan, Magetan.
Dua desa di lereng Gunung Lawu ini menyimpan ratusan peternak kelinci pedaging dengan populasi ribuan ekor kelinci.
Peternak di sini rata-rata merupakan generasi kedua dan ketiga dengan jenis kelinci yang bermacam-macam.
Kelinci itu ya menguntungkan lah untuk di kampung, di desa seperti ini kita menguntungkan.
Kelinci itu ya kecuali untuk konsumsi keluarga sendiri.
Kalau kita ada kebutuhan atau repot masalah keuangan ya kita maksudnya mau beli beras aja lah.
Seumpama itu kita nggak punya itu jual satu atau dua ekor untuk satu minggu mungkin sudah cukup.
Satu atau dua ekor itu untuk beli beras sudah bisa lumayan lah, sudah cukup untuk keluarga.
Sebagai lumbung kelinci pedaging, desa ini tak jarang dikunjungi untuk edukasi kelinci. Tangan ada yang kurang.
Pengunjung akan diajak langsung ke kandang kelinci.
Dan diajarkan mulai dari cara memegang kelinci hingga merawatnya.
Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Magetan, Jawa Timur.